Itu tuh gue udah take sampai 100 kali, Rev.
Dan gue tanda tangan kontrak buat kerjaan itu.
Ya gue gak enak dong.
Itu kan kerjaan.
Pahlawan kebetulan mau jalan dulu.
Ada yang butuh pertolongan.
Bapak mau ngedate ya?
Ini urusan kemanusiaan.
Yan.
Siapa yang mati, Pak?
Pak, emangnya nyawa siapa yang terancam, Pak?
Kalian inget gak pacarnya Bu Devi?
Oh, itu mah guru karate yang serius.
Dia mau bunuh diri.
Udah, Pak, kalau gitu biarin aja dia bunuh diri.
Hus, Yan, kamu gak boleh kayak gitu.
Sebenci apa pun kamu sama seseorang.
Kalau dia butuh pertolongan, kamu harus tolong.
Emang kenapa sih dia mau bunuh diri, Pak?
Lo gak boleh ketawa kayak gitu dong.
Tapi diputusin cewek mewek.
Emangnya kalau lo diputusin sama Meli lo gak bakalan mewek?
Dia nyebelin sih, Boy.
Udahlah, Pak, Bapak nggak usah nyelamatin dia.
Biarin aja tuh orang nyemplung.
Bukannya gitu ya.
Mumpung Bu Devi butuh pertolongan.
Ya nggak salah dong kalau saya jadi pahlawan kebetulan.
Tapi Boy, mudah-mudahan tuh orang jadi bunuh diri.
Biar lo tetap juara dan gak perlu ngadepin dia.
Habis tuh orang rese sih.
Masa pakai segala pengen ngebrak.
Pantas anak geng motor, kayak polisi aja.
Emang lo gak tahu? Dia kan gurunya si Rio.
Eh, gue tahu keles. Kan tadi gue udah bilang.
Ya udah. Kalian jangan ribut.
Saya pamit dulu. Nanti setelah selesai urusan saya kembali lagi ke sini.
Ya, Boy. Oke, anak-anak. Ya, sebentar.
Apa? Cium tangan.
Kamu kebiasaan.
nah kita marathon
kemarin biar musuhphop
Mana si Devinya sih?
Ayo dong, dateng dong, dateng, dateng. Masa gue mesti mati beneran sih?

hidup aku tuh gak apa apa
Kamu jangan dorong aku.
Hidup aku tuh rapuh tuh gak kayak jembatan ini kalau nggak ada kamu.
Mendingan aku mati aja.
Iya, apa-apaan sih? Ayo turun, turun, turun.
Mendingan aku mati aja deh, Pi.
kalo kamu gak mau balikan sama aku mendingan aku mati aja
Aja. Kita kan udah putus, kita udah putus.
Aku mau kita balikan, aku mendingan mati kalau kamu gak mau balikan sama aku.
Jack, lo gak usah ikut campur deh.
Lu gak punya cewek, lu gak ngerti rasanya.
Lu gak ngerti rasanya apa yang gue rasain.
Ini jam 11.15 lebih-lebih dikit.
Ya udah kalau mau turun terjun, terjun aja deh.
Yaudah terjun sana.
Kamu tega biarin aku nyemplung?
Kita kan udah putus.
Udah ngapain terusin lagi? Udah sana terjun.
Yaudah Pak Amir, kita pergi aja yuk.
Jangan-jangan dia datang ke lembu.
Chandra! Chandra, maafin aku!
Aku tadi cuma ngetes doang.
Udah anyut kali, Bu.
Chandra, maafin aku.
Cinta sama kamu.
Chandra, jangan tinggalin aku.
Chandra jangan mati.
Oke, jadi kamu masih sayang sama aku.
Kamu masih cinta sama aku?
Dan kamu gak bisa hidup tanpaku.
Kamu bohongin aku ya?
Devi!
Jangan pergi dong, Dev. Tolong dong.
Salah lagi gua ya.
Dia gak bisa hidup tanpa gue.
Itu udah cukup buat gue. Yes.
Mereka tuh gak serius mainnya.
Raya, lo tuh apaan sih, rese deh.
Kayaknya sih emang kalian harus ngobrol ya.
Pasti ada yang dibahas.
Dan harus diselesaikan, oke?
Kasih Raya, kasih Raya.
Gue setim sama Raya.
Ya, kamu harus pegang.
Kemarin lu kenapa sih gak mau ketemuan sama gue?
Rev, itu tuh gue cuma dipaksa sama nyokap gue aja.
Gak ada maksud apa apa kok.
Kalau emang lo kepaksa, harusnya muka lo kan gak fine fine kayak gitu juga.
Gue liat di brosur kayak muka lo happy banget.
Itu tuh gue udah take sampai 100 kali, Rev.
Dan gue tanda tangan kontrak buat kerjaan itu.
Ya gue gak enak dong.
Itu kan kerjaan.